Kamu harus fokus sama persidangan.
Jangan mikirin yang lain.
Nino dateng kan, Pa?
Mama, mama jawab dulu.
Tadi gak barengan sama Nino.
Udah siapin diri kamu.
Ya, ke pengadilan.
Harus.
Sama oma tuh lagi ada urusan dulu.
Nanti kamu sekolah diantar sama Ancus dulu ya.
Sayang ya. Urusan orang dewasa ya, Ma.
Papa, Mama sama Mama berangkat dulu ya.
Duluan ya, sayang ya. Ya, bye bye, Ma.
Kok mama papa pergi?
Urusan penting terus.
Urusan apa sih, Cus?
Njus juga sebenarnya.
Kurang tahu urusan apa.
Masih ada waktu.
Kamu tunggu di sini dulu boleh ya?
Habis itu baru kita berangkat sekolah ya.
Rena duduk dulu sini.
Kalian duduk sini dulu.
Tungguin Ncus jangan ke mana-mana ya.
Suruh Kiki bawa.
Yakin mau bawa?
Nanti bukannya malah kesempitan kamu.
Tapi aku pengen.
Enak soalnya buat dipeluk.
Lagian juga gak.
Biar nggak pegel, Mas.
biar gak pegel mas
Udah gak apa-apa.
Biar aja Andin bawa bantalnya.
Supaya nggak pegel-pegel.
Udah gak apa-apa.
terima kasih sayang
Hati-hati.
Ini kali kedua.
Aku lebih percaya Andin.
Aku mau berusaha.
Untuk menyelidiki kasus.
Itu.
Ini gak akan pernah terjadi.
Mama sama papa mutusin untuk.
Ikut sidangnya Elsa hari ini. Iya. Papa sama mama ini yakin kamu pasti butuh.
Ya, makanya kami ikut. Ya, sayang. Ya, ya. Kamu pasti.
Mama telat. Iya. Bu Elsa sudah siap?
Ada kiriman bunga buat ibu.
Keep smiling, Sa. Kamu cantik.
Ibu Elsa, kita berangkat sekarang.
Mama.
Yang kuat ya.
Elsa anak mama yang kuat.
Nino mana?
Kamu harus fokus sama persidangan.
Jangan mikirin yang lain.
Mana nih?
Mama, mama jawab dulu.
Yang ada di persidangan.
Kamu gak usah pikirin Nino dulu.
Sekarang fokus sama diri kamu.
Saya boleh bicara dengan Bu Elsa?
Tapi cukup 5 menit ya.
Silakan ikut kami ke ruang.
Pemirsa, hari ini adalah persidangan pertama model Elsa Anindita.
Saat ini Elsa Anindita akan dibawa menuju tempat sidang dari Polsek Praja 5, didampingi oleh orang tua dan pengacaranya.
Hari persidangan Elsa.
Apanan dia cakep, model.
Tapi kok tega-teganya dia bunuh Pak Bos Roy?
Dari sini kita mendapatkan pelajaran, Mbak Mirna. Oh ya.
Kalau kita itu nggak boleh menilai orang itu dari luarnya.
Pemirsa, mari kita lihat.
Mbak Elsa sudah keluar dari polsek.
Maaf, maaf, permisi, permisi.
mbak mbak elsa
Cantik, tapi hatinya nggak secantik.
Rupanya masih mending Kiki. Kiki.
Ganteng, manis, mulia. Iya demplon.
Ntar kagak kedengeran reporternya ngomong.